Aksi kekerasan yang dilakukan rombongan pesepeda terhadap seorang pelajar di Kota Mojokerto, Jawa Timur terekam kamera CCTV.
Tiga orang anggota rombongan pesepeda memukul dan menendang korban Muhammad Firdaus hingga berulang kali setelah sebelumnya sempat mencekik leher korban.
Meski dilerai banyak orang, pesepeda tersebut terus mengejar hingga membuang helm milik korban ke sungai.
Bukti aksi kekerasan tersebut kemudian diunggah kakak korban di media sosial.
Peristiwa ini terjadi usai korban menegur rombongan pesepeda yang melaju secara bergerombol untuk minggir karena mengakibatkan kemacetan.
Tak terima diperingatkan, para pesepeda itu lalu mengejar dan menghampiri korban yang berhenti di depan sekolahnya.
Terus saya dipukuli di situ. Saya mencoba melepaskan cekikannya.
Terus helm saya.
Korban telah melaporkan kejadian itu ke polisi.
Hingga kini polisi masih melakukan penyelidikan dan telah memeriksa sejumlah saksi.